Meski pemerintah belum menetapkan 1 Syawal, Jemaah Tarekat Naqsabandiyah di Padang, Sumatera Barat telah melaksanakan sholat Id Senin pagi.
Sejak pukul 7 pagi, pengikut Tarekat Naqsabandiyah di Kelurahan Binuang, Kampung Dalam, Kecamatan Pauh, mendatangi musala untuk melaksanakan salat Id.
Gema takbir, tahmid dan tahlil pun berkumandang.
Jatuhnya Idul Fitri pada Senin 4 Juli dihitung berdasarkan cara turun-temurun dari para tetua tarekat.
Mereka berpedoman pada Al-Quran dan hadis dan perhitungan hisab khitab munjid yang dimulai pada pertengahan bulan Syaban.
Itu hisab. Itu metodenya seperti apa, Buya? Metode hisab ru'yat, hisab dan ru'yat. Cara penghitungannya bagaimana, Buya? Itulah, hitungnya dengan Quran dan hadis. Qurannya Al-Baqarah ayat 183 sampai 185. Itu menggunakan sistem kalender seperti apa, Buya?